Saya titip kunci rumah, Bu. Tolong kembalikan pada pemilik rumah ini.
Fatima. Dari tadi kamu kenapa sih, Dit? Diam terus. Maaf, Nadia. Kepala aku pusing.
Syukurlah kalian sudah kembali.
Saya cuma sedang berpikir.
Dari tadi pagi saya ngeliat kamu itu aneh banget.
Saya sudah salah menilai sesuatu.
Kamu ingat, Nadia?
Bahwa saya tidak akan pernah kembali ke masa lalu saya.
Kamu ingat, Nadia.
Saya ingin kembali ke masa lalu saya.
Apakah saya sudah
Banyak menyakiti orang.
Ada janji-janji yang
Belum saya tepati.
Saya pernah terlibat dengan gadis itu.
Dia adalah kekasih yang saya cari selama ini.
Dia sendiri yang bilang sama saya, Nadia.
Dia bilang begitu?
Tapi kamu harus ingat, Aditya.
Saskia itu kekasihnya.
Imam.
Kalau memang benar dia kekasihnya.
Tidak mungkin dia melarikan diri dari imam.
Dia pasti ke Jakarta mencari saya.
Jadi kamu yakin kalau Saskia itu adalah perempuan di masa lalu kamu?
Saya tidak tahu, Nadia.
Saya harap kamu mau membantu saya.
Kamu membawa saya ke desa itu.
Saya ingin tahu apa yang sebenarnya terjadi.
Saya akan kehilangan kamu.
Nadia, bagaimana mungkin kamu akan kehilangan saya?
Iya, tapi kamu masih mau ke desa itu, Aditya.
Saya nggak akan pernah bisa tenang.
Saya harus ketemu dia.
Saya yakin ada sesuatu yang bisa saya dapatkan dari dia.
Ada sesuatu yang belum terselesaikan.
Saya harus bereskan itu, Nadia.
Saya harus mencari tahu.
Kamu ngerti kan?
Nadia?
Mau membantu saya? Iya.
Kalau dokter menyebutnya.
Kamu ditangani oleh dokter kandungan.
Bayimu lahir dengan sehat.
Mak nggak mau ngambil resiko.
Bayi ini harus lahir dengan selamat.
Aku harus berusaha.
Dia nggak berdosa.
Ini semua karena kesalahanku.
Ampunilah kesalahan hambamu ini.
Apabila Engkau ingin menghukum hamba.
Lindungi anak yang ada.
Di dalam rahim hamba.
Hamba mohon, ampunilah kesalahan hamba.
Ampunilah dosa-dosa hamba.
Saya tidak kenal tempat ini, Nadia.
Kamu tenang aja.
Perjalanan kita masih banyak.
Sudah sampai tempat tujuan.
Saya masih tidak ingat apa-apa.
Kamu jangan khawatir.
Segala sesuatu yang terjadi itu adalah kehendak dari Allah.
Allah pasti akan ngasih yang terbaik buat kamu.
kamu pasti akan memberi yang terbaik buat kamu
kamu pasti akan memberi yang terbaik buat kamu
Fatimah, apa kamu
Sudah benar-benar yakin akan meninggalkan tempat ini?
Saya tidak bisa tinggal di rumah ini tanpa Saskia, Kang.
Setiap sudut rumah ini selalu mengingatkan saya pada Saskia.
Apalagi.
Tetangga-tetangga di sini sudah membuat hidup saya tidak nyaman, Kang.
Mudah-mudahan kamu bisa betah di rumah Akang ya.
Insya Allah, Kang.
Ya, di situ.
Saya sudah kenal tempat ini.
Saya sering melewati tempat ini, Nadia.
Saya sering menyusuri koridor ini.
Pernah suatu waktu saya berjalan di sini.
Lalu ada pejambret.
Saya mengejarnya, Nadia.
Saya bertemu dengan seorang wanita cantik.
Akhirnya kamu udah bisa ingat semuanya.
Kamu coba ingat di mana rumah Saskia.
Biar saya antar kamu ke sana.
Arah ke situ.
Itu arah rumah Saskia.
Saya pergi ya.
Ibu jangan lupakan saya.
Dan juga Saskia.
Ibu gak bakal melupakan kamu.
Ibu kan masih bisa main di rumah kamu.
Saya titip kunci rumah, Bu.
Tolong kembalikan pada pemilik rumah ini.
Lelaki jahanam itu datang ke sini, Fatimah.
Itu mereka, Nadia.
Dia bawa perempuan lagi.
Mau minta doa restu apa sama kita?
Gak usah ya.
Hei, anak muda.
Masih berani kamu ya?
Memperlihatkan mukamu ke rumah ini.
Apa yang kamu inginkan?
Pergi dari sini.
Saskia udah nggak ada di sini lagi.
Bu, tolong dengarkan dulu penjelasan saya.
Gak ada lagi yang perlu kita dengarkan.
Kamu sudah mempermainkan anak saya.
Sebaiknya kamu sekarang juga pergi dari rumah ini.
Sebelum saya usir.
Tolong dengarkan penjelasan Aditya.
Kamu calon pengantinnya.
Sebaiknya kamu hati-hati sama dia.
Tolong dengarkan penjelasan Aditya dulu.
Mendengarkan penjelasan dari dia.
Sudah menghancurkan semuanya.
Menghancurkan semua rencana kita selama ini.
Sok, berikan kesempatan dia berbicara.
Jangan emosi dulu.
Aditya mau mengingat masa lalunya, Bu.
Enak aja dia bicara seperti itu.
Aditya sempat kehilangan ingatan.
Maksudnya dia sempat terkena penyakit.
Amnesia. Di mana
Orang yang terkena penyakit itu tidak akan bisa mengingat segalanya.
Sejak dia mengalami kecelakaan,
Dia kehilangan ingatannya.
Mungkin saja kalau dia nggak ketemu sama saya,
Sekarang dia udah meninggal.
Benar apa yang dikatakan Nadia.
Takdir telah mengedarkan.
Untuk saya bisa menemui kalian semua.
Tapi sekarang saya sudah ingat semuanya.
Kalau Ardi dan Joko telah mencelakakan saya.
Maafkan saya selama ini sudah.